Ya, ini ada informasi terbaru, gempa dengan magnitudo 6,4 mengguncang Bali.
Ya, gempa terjadi pada pukul 7 lewat 10 menit waktu Indonesia Tengah.
Lokasi pusat gempa berada pada 23 km sebelah tenggara Denpasar.
Pusat gempa berpusat di kedalaman 117 km.
BMKG memastikan gempa ini tidak berpotensi tsunami dan belum ada laporan kerusakan yang juga diakibatkan oleh gempa ini.
Dan juga Bandara Igusti Ngurah Rai, Daniar, ini dilaporkan juga masih beroperasi normal.
Seperti biasa tidak ada gangguan karena adanya gempa ini.
Ya, mudah-mudahan juga tidak ada kerusakan serta korban jiwa ya.